Lama memang orangnya begitu, tapi hatinya baik banget. Percaya deh. Pok, masih ada sisa nasi? Ada no sono di kandang. Buset deh, kita kata ayam.
Si abang. Bang, bangun apa bang? Pindah ke kamar sono. Ya ilah, kamar-kamar amat di sini gua kalau mau ngomong apa sih? Ih, bukannya.
Lihat TV malah ngorok. Tuh TV dianggurin. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Bang. Bang. Bang bangun, Bang. Itu Bang, TV. Apa? Tidak. Dari tadi gue baru nonton aja ngapa? Si Markum no, Bang. Ya, bagus.
sampai jumpa di video selanjutnya
Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sopan. Kan nggak lucu kalau lagi ngaji kentut, Pak. Pulas perut, Pak. Bang, permisi. Alhamdulillah nyampe. Udah, sini aja, sini. Iya, berat nih. Udah, kagak usah. Nah, nih. Kembaliannya buat lo. Kurang.
sampai jumpa di video selanjutnya
Tak, ini masih hidup. Tak, ye, dia pingsan, woi. Bangun lu, kayak di film-film aja lu pingsan lu. Woi, bangun. Enggak. Gua gak jadi.

Lupa nih, lupa nih. Perempuan dari Arab. Bawa be, ayo koperin. Ah, dikoperin. Markum. Babe. Markum. Ya. Ya. Orang.
Kangen diliwatin. Bang Markum. Leha. Abang. Kenapa ya, Bang? Abang kan udah haji. Abang Haji Markum dong. Oh iya, Leha lupa. Bang Haji Markum. Leha, kok kangen banget.
Sama lu. Bang Marco. Stop! Enak aja lo. Jangan lo mentang-mentang udah jadi haji lo main bebas begitu aja. Lu belum muhrimnya buat.
Dia. Ya adil amat sih. Ayo Lea. Tapi Be. Apa yang pakai tapi-tapi? Udah ikut Babe pulang. Sini, ayo ikut Babe pulang. Teger berapa duit teger? Teger. Cuma gue jadi haji.
Jadi kamu yang sering melakukan penipuan calon jamaah haji, udah berapa orang?
Maaf Pak, baru 7 orang.
Baru 7 orang. Satu orang pun namanya penipu. Dasar kamu.
Udah, jangan banyak bicara. Siapkan berita acara pemeriksaannya.
Siapa? Nama?
Kum, gue mau tanya nih, Kum ya.
Kalau KB itu bentuknya segede apa sih? Bisa dipegang nggak?
Ka'bah bentuknya kayak apa?
Bentuknya tuh kotak.
Kagak boleh dipegang.
Kalau dipegang kotor dong.
Nanti juga nyampe.
Kata orang di Arab panas.
Tapi pan kayak dilindungin sama Allah.
Bum, gua mau nanya nih.
Di Arab tuh ceweknya cakep-cakep apa buah bahenol.
buah itu iya
Jawab dong, Kum.
Ya, Kum jawab dong.
Di Arab mah, oh cewek yang seksi ada, yang bahenol ada.
Perempuan di Arab itu semuanya pakai baju kurung.
Pakai jilbab, mukanya aja pakai cadar.
Dari mana lu tahu cakep Bainul?
Maksud gue yang seksi sama yang bahenol cuma ada di Indonesia doang.
Kalau sono mah wah pakai cadar, tutupin semuanya rapi.
Boleh nanya lagi nggak? Boleh nanya lagi.
Kesopanan dong dikit.
Dia kan modalnya mahal.
Panggil dong Bang Haji Markum.
Belanjanya di mana nih, Peci?
Soalnya yang Bang Haji kasih kayaknya sama deh.
Yang kita beli di Tanah Abang.
Ah, dasar pada norak.
Lu norak banget sih, Tak.
Tanah Abang tuh yang niru Arab. Indonesia kan bisanya niru doang. Ya kan, Bang

Ada polisi depan rumah, Bang.
Malam, Pak. Vakumnya ada, Pak.
Ada apa nih, Pak? Malam-malam.
Hebat bener dikawal sama bapak polisi.
Bukan ayah bawa polisi, Bang.
Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu.
Apa betul ini rumahnya Saudara Markum?
Markum belum punya rumah, Pak.
Kami minta Saudara Markum ikut kami ke kantor polisi.
Untuk memberikan keterangan sebagai saksi.
Saksi apaan, Pak?
Saksi apa ya?
Dia baru pulang ngaji, Pak.
Nggak ada jadi saksi.
Saksi atas kejahatan telah dilakukan oleh saudara Amboji.
Ini sudah melakukan penipuan terhadap calon.

Mari Saudara Makum.
Ya, Markum, lu ya.
Lu sih jadi anak banget banget amat ya.
Misi, Pak. Selamat malam. Selamat malam, Pak.
bu anak kita bek
Tapi.
mak ini dia
Apa gitu?
Udah.
Tenang aja.
Bapak, Ibu, jadi juga kita ketipu.
Tunggu.
Tunggu, Pak. Pak, Pak, Pak.
Sih, Pak.
Apa betul, Pak, rumah ini Pak Markum?
Iya, alhamdulillah. Ini barang-barang Pak Markum ada.
Apa, Bu? Ini barang-barangnya si Markum yang ketinggalan di hotel.
Yang hotel yang di Mekah ya, Pak ya?
Mekah bukan yang di sini, di Jatinegara situ.
Markum, ini urusan lu ini masih ada.
Betul kan? Maaf, Pak.
Ya, ini ada nasi goreng.
Markum, lu sih tega amat, tong.
Kan gue bilang.
Ini dari Mekah belinya, Tong.
Saya beli di Tanah Abang.
Si Markus kebangetan si Markus.
Keterlaluan lu mah nipu orang tua.
Marco mau.
Kita, Bang.
maksudnya udah amat si markum
Kita dong tadi.
Capek-capek boleh gue jual tanah.
Cuma nyampe ke Tanah Abang doang.
Udah be, sabar be.
anak gua pergi ajis cuma naji tanah abang
Siap.